Namanya Imam Syafi'i Sabit.
Sudah 2 tahun ini, Imam, seorang petani asal Kabupaten Bojonegoro,
Beraktivitas hanya dengan satu kakinya.
Kaki kiri Imam diamputasi karena penyakit diabetes.
Imam yakin semua proses yang dijalani.
Membuatnya siap menjalankan semua prosesi ibadah haji.
Berbekal kaki palsu dan tongkat penyangga tubuh.
Imam mengaku bersyukur bisa berangkat tahun ini.
Padahal seharusnya dia dijadwalkan berhaji pada 2020.
Setelah mendaftar pada 2011.
Namun 2021 menjadi tahun yang berat buatnya.
Karena kaki kirinya harus diamputasi.
Di saat yang sama, ibadah haji ditiadakan karena pandemi COVID-19.
Kemudian Pak, pas kepotong itu.
Sekarang baru bisa, mungkin untungnya COVID barokahnya ada di sini gitu.
Enggak ada, Pak.
Enggak ada yang semuanya milik Allah.
Imam mengaku memasrahkan semuanya pada Tuhan.
Ia tidak pernah merasa sendiri karena ada banyak teman rombongan.
Yang akan membantunya.
Ia juga tidak ingin memaksakan diri.
Ketika dirasa tak sanggup berjalan.
Imam akan meminta bantuan petugas untuk menyediakan kursi roda.
Tim kesehatan akan terus memantau kondisi calon haji.
Termasuk di pesawat.
Imam dan sejumlah calon haji yang masuk daftar lansia dan resiko tinggi.
Tim kesehatan sudah mengantongi daftar nama.
Dan akan berkeliling ke kursi calon haji yang masuk prioritas pemantauan.
Jadi kan di pesawat kan cukup lama ya.

Jadi memang perlu diingatkan untuk peregangan beberapa jam sekali.
Kami akan tentu memantau terus.
Jadi tim kesehatan kalau sudah di pesawat, sudah di atas, sudah stabil.
Kita jalan-jalan mungkin menanyakan kepada para jamaah.
Ada keluhan atau tidak.
Kalau ada keluhan mungkin kita kasih obat, misalnya ada yang batuk atau yang panas atau seperti itu. Imam datang ke Asrama Haji Sukolilo Surabaya bersama rombongan kloter 22 asal Bojonegoro, Kamis 1 Juni 2023. Selain 22, ada pula kloter 20 dan 21. Sekitar 30% calon haji
Status lansia dan memiliki risiko kesehatan tinggi. Dari hasil pemeriksaan awal, diketahui.
Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.